Kesempatan nih, Pi. Jangan ditabok. Oh iya.
Udah lu tenang aja. Eh, asal lu tau ya, belum tentu Glenn ngianatin.
sekarang tapi kamu udah berani sekali melawan mami

Manusia hutan mah bisa maksa. Nah, dulu nih ya, waktu.
Emosi. Akhirnya aja gue misah sama bebe lu. Makanya lu jangan sampai.
Kayak gua lagi nyesel ke belakang nggak ada gunanya, Laura. Ya udah aku tanyain dulu ya. Itu namanya anaknya. Wah, mantap.
Tuh, jangan gunain emosi. Gunain dengan cara hati yang adem. Eh? Thanks ya, Nya.
Gue ada cara, dia pasti bangun. Ntar ya gue kasih upil aja di bibir nih.
Ih, Glenn jorok ih. Apaan lu? Mau ngasih upil, ha? Bang.
Bokap lu tega banget sih, Glenn. Nipu gue pakai sepatu lagi. Udah, bangun, bangun, bangun. Sakit nih malah gue. Begini, Glenn. Si Opi ini sekarang
Lara nerima dia. Loh, emang kenapa? Shopee bilang katanya dia nggak betah tinggal sama tante.
Yang kayak macan. Loh, kalian berdua teman anak saya si Laura kan? Kok kalian
Bisa berada di sini? Iya, ngapain lo berdua ke sini? Siapa yang nyuruh lo berdua ke sini? Om Paul.
Si Opi udah nggak tinggal sama Tante.
ika dulu berdua bekerja di rumah
biarkan aja mereka di balag gyana tu oftennya
Udah berani sekali melawan Mami. Hah, ini pasti gara-gara kelakuan si
Masuk ya, Mam. Ayo. Oke deh. Oke, kalian berdua tunggu Loro di sini ya.
Silakan diminum. Heh, kok bikin buat
Glenn doang sih? Minuman buat gue mana? Eh, lo ambil sendiri ya. Gue bukan babu lo.
Bukan gitu, Ra.
Ini semua gara-gara bokap yang maksa gue datang ke sini.
Saudara tiri lu tuh yang geblek itu.
Ngandelin bokap gue.
Jadi gue dijebak deh.
Gue berani sumpah.
Yang ditunggu Pak Tarsan kok malah Lukis yang datang.
Kok aku nggak ngeliat Laura ya dari tadi?
Pasti Laura datang.
Dandan? Ngapain dandan?
Nah, mantep tuh, baru tuh.
Memperkenalkan putri saya, Laura.
Papi tidak salah beli gaun untuk kamu ya.
Yang pantas duduk sebelah gue itu Laura.
Bukan lu.
You pikir you siapa ya?
Jangan kurang ajar you ya.
Dia berhak menentukan siapa yang duduk di sebelahnya.
terima kasih mawat bae